Sebuah propaganda yang namanya.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan.
Ini yang harus segera diluruskan.
Oleh Bapak Ibu sekalian sebagai intelektual-intelektual.
Kita mengatakan begini.
Jadi ini udah desperado.
Mungkin karena elektabilitasnya nggak naik-naik.
Karena itu jelas fitnah dan hoax.
Nggak ada pakai konsultan Rusia.
Apalagi, aduh nggak ada.
Menjelang debat kedua.
Berbagai keriuhan terjadi di jagat politik tanah air.
Mulai dari serangan politik.
Sampai dugaan kriminalisasi.
Apakah riuh rendah politik ini akan berpengaruh?
Pada debat kedua nanti.
Kami akan membahasnya dari kacamata.
Tiga jurnalis senior yang sudah menemani saya.
Malam hari ini.
Inilah saat-saat saya minder.
Karena ada tiga senior saya.
Yang pertama saya akan.
Berterima kasih kepada Mas Dandi Dwi Laksono.
Jurnalis senior dan juga pendiri dari Watchdog.
Terima kasih, Mas Dandi.
Mas Dandi ini semangat sekali.
Karena 2 hari lalu juga datang ke sini.
Memang harus dunia jurnalis.
kadang kadang harus offsite
Kalau dapat berita bagus.
Kemudian ada Mas Budi Setiarso.
Pemimpin redaksi Koran.
Terima kasih Mas Budi.
Kemudian yang ini.
Orang yang biasa bertanya kepada narasumber.
Untuk balas dendam.
Bertanya kepada beliau.
Pemimpin redaksi dari Detikcom.
Terima kasih Bang Vito.
Masih sama ya dengan Alvito yang dulu ya?
Ya sebenarnya saya agak keberatan.
Diadres sebagai.
Saya masih unyu-unyu.
Masih unyu-unyu zaman.
Tapi dari unyu-unyu itu.
Millennials itu kadang-kadang punya.
Pendapat dan juga.
Perspektif yang di luar.
Di luar kebiasaan.
Dan di luar logika kita kadang-kadang.
Karena Anda yang menyerang saya dulu.
Saya harus menyerang Anda duluan.
Bang Vito, kalau kita bicara ini.
Menjelang debat kedua ini.
Saya minta catatan-catatan dari.
Apa yang kemudian Anda bayangkan?
Sejak kita lihat debat pertama.
Dari mulai konten.
Lainnya.
Dengan apa yang kita
Nggak ada hal yang baru menurut saya.
Yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Nanti adalah keberhasilan-keberhasilan.
Dan itu pasti akan diklaim dengan.
Sepenuhnya gitu ya.
Sementara Pak Prabowo rasanya juga sama ini.
5 tahun yang lalu gitu ya. Yang.
Yang patut kita cermati.
Akan menggunakan data-data yang valid.
Karena selama ini kan.
Semua yang disampaikan.
Dan lain sebagainya.
Itu kan nggak menggunakan.
Data yang otentik gitu.
Data yang kuat.
Yang terakhir barangkali ini.
Nggak ada substansinya sama sekali.
Topik yang akan dibicarakan gitu.
Nggak ada substansinya karena memang.
Topiknya yang tidak.
Tidak bisa disubstansikan.
Yang membuat akhirnya.
teman teman melihatnya kayak gimana
Karena beberapa hari ini kan.
Biasanya kan kalau.
Debat itu kan.
Mestinya kan ada.
Membuat serunya di mana?
Kalau kita lihat.
5 hari ke belakang.
Itu kebanyakan media.
Yang merasa perlu.
Mengingatkan publik kembali.
Yang perlu diadres.
Debat yang akan.
Diselenggarakan hari Minggu.
BPN dan TKN.
Dengan gayanya sendiri-sendiri.
Yang tidak relevan.
Sama sekali dengan.
Apa yang akan terjadi.
Yang di capture.
Dalam seminggu terakhir.
Harusnya kan seminggu ini.
Pemanasan menjelang debatnya.
Sudah menukik ke isu-isu.
Yang sensasi.
Hal-hal yang berbau ekonomi.
Inisiatif dari kami sendiri.
Karena nggak ada.
Dari pihak mana pun.
Untuk berbicara tentang itu.
Even dari BPN.
Dan bercerita banyak.
Yang paling seru kan.
Yang nggak ada hubungannya.
Dengan hari Minggu gitu.
Di hari Minggu nanti.
Kalau akhirnya kita.
Nggak care sama apa.
Hal-hal yang substansi.
Melihat di Detik sendiri.
Yang tidak ada hubungannya.
Jaka Sembung bawa golok.
Debat kedua nanti.
Mungkin ada dua.
Soal teknis ya.
Saya dengar itu.
Tidak ada kisi-kisi lagi.
Kalau itu bisa dimanfaatkan.
Publik akan bisa.
Kalau kita lihat.
Besok ini kan.
Sumber daya alam.
Penting buat publik.
Saya kira memang.
Mungkin ini kan.
Selama 4 tahun terakhir.
Hampir setiap minggu.
Ada bandara baru.
Jalan tol baru.
Dan Anda lihat.
Bagaimana penantang itu.
Solusi yang berbeda.
Isu-isu yang substansial ini.
Apakah itu terjadi?
Kita beberapa hari terakhir.
Kita buat memang.
Bekal lah buat debat ini.
Lingkungan hidup.
Sebuah persoalan yang mungkin.
Bagi publik tidak terlalu menarik.
Dalam beberapa survei.
Tapi soal-soal yang substansial.
Seperti lingkungan ini.
Tidak menjadi persoalan.
Padahal penting sekali buat publik.
Kalau publik tidak menganggap.
politisi menganggap itu substansial
Menariknya di situ karena.
Kalau kita lihat.
Kita bedah satu persatu.
Sama sama memiliki potensi yang mungkin.
Ada potensi konflik kepentingan.
Misalnya sejumlah perusahaan perusahaan tambang.
Yang berkait dengan.
Tim sukses keduanya gitu.
Apa tadi TPN dan BPN.
TKN dan BPN.
Kalau kita lihat itu.
Orang-orangnya itu ya.
Berkelindan dalam sebuah bisnis.
Yang sangat erat kaitannya dengan
Itu bisa ditelusuri dengan sangat telanjang mata.
Nah, kalau kita bikin infografiknya itu.
Nanti sama-sama terhubung.
Yang kadang-kadang politikus itu ya.
Berbisnisnya pada bisnis yang sama.
Nah, apakah kedua calon presiden itu
Akan bisa memperdapatkan isu lingkungan itu.
Dengan jernih, dengan.
Ada diferensiasi yang cukup.
Itu yang menurut saya.
Agak meragukan gitu.
Kalau kita lihat dokumen dokumen.
Itu kan kita tidak bisa menilai apa pun.
Sangat normatif sekali gitu ya.
Kalau kita bisa masuk ke detailnya.
Bagaimana mereka misalnya.
Katakanlah dalam soal pangan.
Bagaimana keduanya itu.
Memberikan solusi pada persoalan data.
Sebenarnya sangat penting.
Tapi kalau kita lihat dalam beberapa tahun terakhir.
Selalu saja ada konflik data.
Antara dua institusi.
Bahkan institusi pemerintah.
Kementerian Pertanian dan Kementerian Perdagangan dan BPS.
Kalau mau ya.
Dengan cukup dalam.
Dan publik bisa mengetahui.
Pak Jokowi punya problem seperti ini.
Pak Prabowo bisa memberikan solusi seperti apa.
Nah, kalau itu bisa dilakukan.
Saya pikir debat akan bermanfaat gitu.
Pijit-pijit atau mungkin tidak sekedar.
Misalnya gitu ya.
Saya kira itu harapan yang mungkin bisa dilakukan.
Karena formatnya sangat mendukung ya.
Nanti saya subsidi ke Mas Dandi lebih lama daripada Anda.
Ini kan sebenarnya debatnya.
Semua debat itu kan materinya materi yang substantif.
Yang akhirnya kita potret kemudian.
Karena memang juga tidak ditawarkan.
Narasi-narasi yang substantif dalam debat.
Akhirnya yang begitu-begitu yang disampaikan oleh.
Kemudian telunjuknya Jokowi.
Pakai baju apa.
Jadi itu banal banget ini.
Jadi sebenarnya ini adalah.
Referensi penting untuk kemudian publik memilih.
Itu akhirnya jadi nggak menjadi nggak matters.
Karena nggak disajikan.
Prakondisinya tidak ada.
Kondisi ini dari para aktor politik.
Para aktor.
Jadi kan sebenarnya kan itu kan mindset yang mau dibangun gitu kan.
Nah, ini akhirnya nggak dilakukan.
Media akhirnya merasa perlu untuk.
Mengangkat itu buat publik aware gitu.
Ketika kita mengangkat, dua-duanya komplain.
TKN bilang kita nggak pro pemerintah.
Yang selalu mengkritisi.
BPN juga bilang kita berpihak ke TKN.
Ya, itu yang terjadi.
Itu yang terjadi gitu.
Saya mau subsidi ke Mas Dandi dulu nih.
Mas Andi tadi Tambah 2 menit dari apa. Tambah 2 menit lah ya.
Kita kurangi jatahnya Alvito.
Tapi kalau kita bicara tadi apa namanya.
Prakondisinya tidak ada.
Aktor-aktor politik tidak memproduksi.
Hal-hal yang membuat akhirnya publik terpanaskan.
Warming up-nya untuk sampai ke titik-titik topik-topik yang nanti akan harusnya di exercise oleh.
Atau justru malah kata Mas Budi, justru karena konflik kepentingannya yang sama-sama tebal.
Di antara dua pihak sih.
Jadi kita salaman aja, kita salaman aja yuk.
Kita main aman aja dua-duanya.
Saya kira sama dengan kita juga senang.
Sedang main aman karena sebenarnya perspektif kita sama semua.
Senior-senior saya ini sudah mengelaborasi dengan baik.
Tapi saya mau menambahkan begini.
Ini topik yang menguasai hajat hidup orang banyak.
Pangan, energi, lingkungan, dan infrastruktur.
Jadi ini, tetapi saya merasa.
Seperti halnya juga saya menonton 5 tahun yang lalu.
Tentang topik yang sama.
Topik ini akan sangat teknokratis.
Gimana tuh, Mas?
Akan dibahas dengan sangat teknokratis.
Artinya tidak membumi.
Petahana akan menyebutkan sederet angka angka statistik.
Penantangnya juga akan menyebut angka yang sama.
Bocor, bahkan mungkin lebih fantastis.
Angkanya ribuan triliun dan segala macam.
Impor gitu ya misalnya ya. Betul.
Dan sama sekali tidak berbicara lagi tentang konsep.
Jadi oke, selama 5 tahun ini dengan konsep-konsep.
Nawacita atau katakanlah yang 5 tahun lalu diperdebatkan.
Karena ini kan ibarat tinju kan rematch ya.
Dan kita disuruh ngomentarin pertandingan rematch.
Yang mana apa Mike Tyson-nya, yang mana Evander Holyfield ya gitu. Jadi sebenarnya.
Sebenarnya amunisi yang disiapkan oleh penyerang misalnya.
Mestinya tidak usah repot-repot membuat narasi narasi yang aneh-aneh.
Cukup mendengarkan ulang narasi narasi yang dibuat oleh petahana 5 tahun lalu.
Kemudian ya dia sekedar tinggal cross check.
Itu kalau mau agak cerdas.
Itu kalau untuk oposisi ya?
Sebaliknya petahana akan mulai kerepotan.
Karena debat ini tidak, substansi debat ini tidak terlalu banyak muncul ketika menjadi debat KPU.
Saya ingat betul karena ketika itu saya membuat film namanya Yang Ketujuh.
Kami ingin mengelaborasi bagaimana substan pertarungan dari perspektif voters ketika itu.
Kita nonton semua lah film Mas Dhani itu.
Saya ingat betul konten ini ada di forum debatnya yang dibikin Kadin.
Jadi ketika Pak Jokowi juga bercerita tentang.
Sebenarnya itu bukan debat sih.
Iya betul, undangan.
Pemaparan visi misi. Pemaparan.
Sekali lagi Kadin, karena kebetulan saya terlibat di situ.
Kita berusaha untuk memastikan bahwa mereka hadir dan dua-duanya sepakat untuk tidak ketemu.
Jadi modelnya paparan.
Seperti yang terjadi sekarang ini, ada yang satu.
Dibilang town hall meeting.
Ada satu pidato kebangsaan gitu ya.
Silahkan lanjut Mas Dandi, mudah-mudahan nggak lupa.
Di situ kita mendengar misalnya ada gagasan tentang bagaimana laut diawasi dengan drone.
Kekayaan laut kita diawasin dengan drone begitu ya.
Kemudian kita mendengar juga gagasan tol laut.
Kemudian juga infrastruktur yang tidak dielaborasi.
Bahwa ternyata sangat private konsepnya, yaitu jalan tol.
Jadi ketika itu Pak Jokowi hanya bicara tentang infrastruktur untuk mengurangi apa namanya biaya logistik dan segala macam.
Kita benar-benar terbelalak ketika 5 tahun ini yang dikerjakan justru jalan-jalan privat atau jalan berbayar.
Dan harusnya itu menjadi senjata oposisi, Mas Dandi ya.
Well, kalau dia punya konsep tentang apa itu publik dan privat, ya.
Tapi saya tidak khawatir mereka juga punya konsep tentang publik dan privat.
Tapi prakondisi yang tadi Anda katakan.
Memanfaatkan celah yang dengan sangat mudah.
Banyak recording recording, apa rekaman rekamannya tinggal saja dibuka.
Kemudian bisa kita telah datanya untuk dijadikan serang politik.
Apakah itu sudah dilakukan sehingga lagi-lagi publik terpanaskan, media juga terpanaskan untuk itu?
Kayaknya enggak, tapi Mas Dandi ditahan dulu. Saya akan subsidi kepada pemirsa, kami akan segera kembali saat.
Lagi-lagi Mas Dandi, prakondisinya nggak ada, pemanasannya nggak ada untuk menciptakan akhirnya isu-isu lingkungan.
Tadi sampai saya agak ini juga apa, teman-teman aktivis LSM segala macam akhirnya sampai membahu bahu membahu.
Saking nggak ada yang rekennya bahasa Jawanya gitu.
Anda lihat juga seperti itu, Mas?
Betul, ini topik yang saya bilang tadi, menguasai hajat hidup orang banyak.
Topik yang sangat substansial, tetapi dihindari substansinya oleh kedua kandidat.
Apa yang membuat dihindari? Apakah tidak tahu, tidak mau?
Baik, yang pertama menurut saya dari sisi capaian-capaiannya juga tidak bisa disebut biru rapotnya ya.
Apa namanya, dalam indikator-indikator tertentu mungkin akan masuk seperti misalnya 1.000 jalan tol, apa 1.000 kilometer jalan tol.
Statistik lah ya.
Tapi kita nanti akan masuk kepada substansi.
Jadi itu akan disampaikan.
Betul, tetapi kemudian begitu dikejar, apakah ini memang konsep elektrifikasi yang kita inginkan dalam konteks lingkungan hidup misalnya.
Nah, ketika kita masuk ke situ ini akan dihindari.
Karena yang kedua ini terkait dengan pelumas.
Dan sudah dilaporkan oleh Tempo dengan sangat baik bagaimana kedua kandidat, tim sukses dan semua organ-organ yang ada.
Dalam mesin politik mereka adalah bagian dari bisnis tambang, bagian dari bisnis perkebunan skala besar, kelapa sawit, dan segala macam.
Karena itu ketika kemarin Pak Prabowo mengatakan bahwa dia men-challenge apa namanya kebijakan Jokowi yang sangat batu bara dan kemudian sawit, dia men-challenge-nya dengan biofuel.
Dan dengan narasi yang besar kami akan menjadi produsen biofuel dunia.
Dan tentu membuat orang yang mengerti apa itu biofuel akan terkejut.
Karena kalau Anda menjadi produsen biofuel dunia, walaupun Anda bukan sawit, katakanlah menggunakan aren, menggunakan pisang, menggunakan jatrofa atau jarak.
Dampaknya akan sama saja dengan sawit karena Anda melakukan land grabbing, Anda akan melakukan deforestasi dan untuk skala seperti sekarang kita.
Dan itu menjadi topik juga yang akan dibahas mengenai lingkungan hidup, mengenai.
Harusnya iya. Saya berharap panelis lebih tajam, tidak usah sungkan-sungkan, malu-malu dan lugas begitu ya.
Karena pasti kalaupun pertanyaan kita lugas pun mereka tidak akan menjawab lugas.
Apalagi pertanyaan kita nggak lugas.
Mas Budi, memang data-data nanti akan lebih banyak dicekokkan kepada kita semua yang melihat ini statistik sekian kilometer, sekian ribu ton, kilogram atau apa.
Saya kira pastikan yang pertama yang menjadi andalan dari Pak Jokowi kan selalu.
Nah, dalam beberapa kasus atau dalam beberapa proyek itu kan memang terlihat seperti.
Ini sorry ya, karena kalau kita mengkritik atau menyebutkan beberapa kelemahan incumbent mungkin akan memberikan efek elektoral kepada lawannya. Tapi.
Atau amunisi untuk oposisi?
Dan itu cara berpikir yang berbahaya sih, karena itu memang kerja pers sebenarnya. Jadi.
Jadi saya kira yang penting menurut saya adalah bagaimana proyek proyek itu bukan pada kualitas.
Berapa panjang jalannya, berapa banyak pelabuhan yang dibangun.
Itu akan dibahas nggak menurut Anda?
Pasti akan dibahas sih karena itu.
Karena itu menjadi andalan. Selling point. Nah,
Yang perlu dipertanyakan apakah semua itu dikerjakan dengan studi kelayakan yang cukup, perencanaan yang panjang.
Sehingga memang proyek itu dibutuhkan oleh masyarakat yang di sekitarnya gitu, menghidupkan ekonomi di sekitarnya.
Nah, kalau tidak, maka itu akan menjadi semacam proyek-proyek.
Kalau dalam beberapa kasus katakanlah itu kan malah justru menjadi sarang korupsi baru.
Sangat banyak kasus kasus di proyek proyek ini yang ditangkap oleh KPK.
Nah, bagaimana proyek-proyek itu bisa di.
Memang mungkin kita perlu, tapi direncanakan dengan baik.
Katakanlah membangun jalan, kira-kira penggunanya siapa sih? Dalam beberapa tahun ke depan seperti apa?
Kalau membangun bandara, daerah mana sih yang akan terlayani?
Kalau membangun pelabuhan siapa yang menggunakan?
Jangan sampai sebuah bandara yang dibangun dengan besar tapi ternyata berbulan-bulan tidak ada penumpang.
Ini kan penjelasan yang publik ingin tahu, yang publik butuhkan mendetail yang membuat diferensiasi dan positioning antara capres itu berbeda gitu.
Anda memprediksi akan terlihat ya?
Ya iya, makanya ini kan selama ini kan kita dicekoki dengan apa namanya kegaduhan aja.
Jadi apa yang dibicarakan itu semata-mata it's my words against yours gitu kan.
Untuk kuat-kuatan aja di layar begitu dan tidak substansial. Itu retorika-retorika kosong yang kemudian hanya memaksa pemilih untuk pada akhirnya suka atau tidak suka dengan narasi yang disampaikan.
Kan begini, ekonomi itu kan bukan barang yang gampang gitu ya. Harus ada data, secara teknis harus dikuasai begitu.
Dan kalau misalnya kita pelajari dari pola debat yang dilakukan di luar negeri gitu ya.
Itu kan mereka benar-benar di drill secara serius. In the meantime.
itu kan mereka benar benar tidak bisa berpikir pikir dengan cara yang mereka lakukan di luar negara gitu ya
Kampanyenya atau simpatisannya atau dalam tanda kutip so called apa namanya spin dokternya itu menginduksi publik supaya top of mind publik berpikir tentang itu.
Saya khawatir ini kan Pak Jokowi sama Pak Prabowo kan belajarnya beda nih, ya kan? Apa namanya, trainingnya beda gitu.
Jangan-jangan yang disup ke sini.
Misalnya ngomongin infrastruktur dan lain sebagainya itu mungkin top of mind ya. Tapi yang lain-lain masalah energi dan lain sebagainya belum tentu apple to apple nih apa yang ditanya sama Pak Prabowo nanti mungkin nggak dikuasai oleh Pak Jokowi.
Hafalan jawabannya aja.
Juga sebaliknya gitu.
Karena sekali lagi dua-duanya bukan orang yang mengerti secara detail soal ekonomi. Walaupun saya nggak menyaksikan mereka apa namanya paham tentang ekonomi dan apa namanya memperhatikan itu. Takutnya itu.
Tapi memang presiden nggak harus go to the detail.
Kalau kita lihat dalam banyak survei ini kan masih ada sekitar 12-an yang belum menentukan pilihan.
Saya kira mereka adalah orang-orang yang rasional, artinya mereka yang peduli pada substansi.
Jadi mereka tidak akan peduli pada bungkus-bungkus yang tidak substansial.
Bagaimana keduanya itu bisa menarik 2% itu.
Mereka sudah diambil dildo itu saya kira.
Apakah karena prakondisi prakondisi seperti ini yang dibuat oleh para pemimpin?
Sebentar Mas Budi, kita dengarkan prakondisi apa sih yang 2 minggu terakhir ada di atmosfer public sphere, ruang publik kita.
Kita ini sering gerusa-gerusu.
Sebuah propaganda yang namanya propaganda Rusia.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan fitnah.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan dusta.
Yang setiap saat selalu mengeluarkan semburan-semburan hoax.
Ini yang harus.
Segera diluruskan oleh Bapak Ibu sekalian sebagai intelektual-intelektual.
Itu ada pepatah mengatakan begini.
Jadi ini udah desperado.
Udah desperate, mungkin karena elektabilitasnya nggak naik.

Segala macam cara untuk menaikkan elektabilitas itu.
Saya kira makin hari itu makin ngawur kalau menyerang itu.
Petahana itu di dalam politik itu biasanya justru yang paling elegan.
Dia berbicara ini yang sudah saya hasilkan.
Ini janji saya, ini yang saya sudah hasilkan dan sebagainya.
Tapi kalau ada petahana menyerang kayak gini, karena memang berarti tidak ada prestasinya yang bisa dibanggakan lagi.
Ada, itu kan fitnah, bisa kita laporkan itu.
Kalau betul ada satu pernyataan seperti itu.
Karena itu jelas fitnah dan hoax.
Nggak ada pakai konsultan Rusia apalagi, aduh nggak ada.
Nah, ini yang prakondisi yang tadi Bang Vito bilang nih, Bang.
Saya mau nanya apa, saya jadi lupa tuh.
Tapi kalau bicara mengenai apa yang dipanas-panaskan.
Untuk pemanasan menjelang debat tadi.
Ini yang menjadi headline loh media-media kita selama 1-2 minggu terakhir.
Di media sosial juga ramai sekali, bahkan sampai melibatkan duta besar Rusia harus sampai membuat press conference segala macam.
Menurut Anda apa maksudnya kemudian ini diproduksi, ditanggapi dan menjadi bola liar politik baru?
Ya karena memang begitu hafalannya dari masa ke masa seperti itu.
Terutama ketika demokrasi pemilihan langsung dilakukan ya. Jadi.
Jadi narasi-narasi yang seperti ini yang memang enak digoreng gitu.
Dan media pada akhirnya ya ikut menggoreng itu.
Karena begini, kita tawarkan substansi pun nggak dimakan sama publik.
Karena publik lebih tertarik ke, karena kan begini, polanya sekarang media.
Tapi ini penting juga nggak? Ini kan tuduhan serius juga memakai propaganda untuk ibaratnya mencuci otak publik gitu kan.
Ya kampanye kan cuci otak sebenarnya.
Saya nggak tahu ya, tapi maksudnya kalau misalnya kita mau mengarah ke propaganda Rusia misalnya begitu.
Bukti-buktinya kan enak tuh kalau kita lihat ini buktinya seperti ini.
Ini simptomnya seperti ini.
Dan sekali lagi ini nggak ada hubungannya sama debat, ini nggak ada hubungannya sama debat. Gitu.
Oke, propaganda Rusia ada komentar nggak, Mas Dandi?
Saya kira yang terjadi bukan propaganda Rusia, tapi propaganda Orde Baru.
Propaganda Orba. Jadi yang satu ingin kembali ke Orba, yang satu pura-pura bukan Orba.
Kalau Anda lihat line up jenderal-jenderalnya di kedua kubu atau dan segala macam.

Ada di apa namanya ya, bukan hanya di media massa, tapi Anda ada di media sosial aktif sekali.
Ada di apa namanya anti mainstream, media mainstream gitu ya.
Melihat bahwa memang ada gejala sistemik untuk seperti tadi dikatakan propaganda Rusia, sistemik, cuci otak, ujaran kebencian, memproduksi hoax besar-besaran.
Ya, yang dimaksud tentu bukan media mainstream karena kalau di atas kertas media mainstream dikuasai petahana.
Justru karena media mainstream dikuasai petahana.
Kecuali Tempo dan Transmedia ya.
Penantangnya berusaha mengkompensasinya melalui media sosial.
Karena itu di banyak pertempuran.
Netizen dan yang cyber-cyberan.
Kuat, lebih nyaring.
Dan Dadi memarahi keduanya.
Saya sebenarnya ingin.
Kembali, saya sebenarnya ini terkait dengan.
Apa yang VT yang tadi teman-teman sampaikan tadi.
Terkait dengan apa yang disampaikan Vito.
Semua narasi yang dibangun.
Menjelang debat satu atau debat dua.
Justru tidak membuat.
Kita siap untuk menonton.
Debat dua dengan kritis, dengan baik.
Kayak sebuah seremoni yang tiba-tiba muncul.
tiba tiba ngomongin impor beras sampai impor beras
Mungkin kita masih ingat ini, apa impor beras ini.
Tapi begitu kemudian masuk narasi bahwa.
Tidak ada progres, bahkan impor kita.
Untuk tahun ini tembus 2 juta ton.
Kebutuhan kita sekitar 35 juta ton.
Orang sudah mulai bingung.
Ini apa yang salah? Begitu.
Bagaimana dua-duanya mengadres gitu kan.
Nah, ketika kemudian.
Dua-duanya ngomong swasembada pangan.
Mekanisasi pertanian dan segala macam.
Dua-duanya tetap terjebak pada sebuah konsep.
Namanya swasembada beras, bukan swasembada.
Karbohidrat. Politik beras ini adalah.
Politik Orde Baru. Ya, orang Papua.
Yang harusnya makan sagu, makannya beras.
Orang Mentawai yang harusnya sagu makannya beras.
Orang Miangas yang harusnya.
Keladi, makannya beras. Nah, politik beras ini.
Dipertahankan dan menjadikan political dan.
Ekonomi cost yang mahal. Padahal banyak.
Pangan-pangan lokal yang tidak dikembangkan. Nah.
Konsep ini tidak diperdebatkan. Apakah 5, 10,
dua puluh tahun lagi kita masih akan menjalankan
Politik beras sehingga urusan kita masih.
Dengan Thailand dan Vietnam. Padahal kita punya.
Sorghum, punya. Nah, perdebatan ini.
Nggak muncul. Itu karena propaganda Rusia.
Yang tadi dituduhkan nggak sehingga kita jauh.
Sekali nih apa ke pinggir.
Ini deh, kalau soal propaganda Rusia.
Dan rame-rame di luar.
Itu sebenarnya kan kalau kita lihat.
Anatomi dari pemilih itu kan.
Selalu ada pemilih yang memang sudah.
Fanatis, artinya isu apa pun mereka.
Tidak akan tergoyahkan. Nah.
Ada juga pemilih yang masih.
Saya pemilih.
Saya masih bisa berpindah ke 02.
Dan sebaliknya. Dan saya kira.
Lapangan terbuka di publik yang.
Memang waktunya pendek. Saya sih bisa.
Paham bahwa mereka menggunakan isu yang bisa dipahami.
Untuk memantapkan dukungan.
Buat masing-masing gitu.
Tapi untuk debat saya pikir.
Mereka harus memanfaatkan dengan baik.
Bahwa ini disaksikan.
Oleh orang-orang terutama yang
Belum menentukan pilihan dan jumlahnya sangat.
lima belas persen dari berapa juta
Pemilih itu kan masih cukup Masih cukup besar. 190. 190-an kalau Kalau
Kalau selisihnya bisa di.
Semua gitu itu sebuah.
Perolehan yang besar.
Nah, data-data menjadi sangat.
Penting untuk menggait.
Pemilih yang belum menentukan pilihan itu.
Tadi sudah disebutkan misalnya.
Tentang beras. Di awal kan Pak Jokowi.
Menyebutkan akan mencetak 1 juta hektar.
Kita bisa melihat sudah.
Sejauh mana pencetakan 1 juta hektar.
Kalaupun berhasil akan.
Sangat konflik sekali. Kalau kan akan berhasil.
Seperti apa? Itu violent sekali. Ya.
Swasembada pangan. Apakah
Sorry, swasembada beras. Apakah itu
Sebuah keharusan atau sebenarnya kita.
Lebih baik orientasi itu konsumen.
Tapi Anda setuju bahwa memang seperti
Politik beras kesuksesan kita di.
Diukur dengan seberapa
Besar kita bisa sosmed.
Tidak impor beras gitu. Problemnya adalah beras.
Adalah satu komponen yang sangat besar untuk.
Menentukan inflasi. Jadi kalau harga beras.
Sedikit saja itu akan.
Ketakutan sekali. Dan.
Problemnya sekali lagi data kita itu.
Data yang sangat tidak bisa.
Gitu. Kalau kita misalnya di awal tahun selalu.
Kementerian Pertanian akan mengatakan.
Akhir tahun kita akan surplus beras.
Sekian juta ton. Di tengah.
Menjelang Lebaran biasanya itu akan.
Berteriak-teriak karena harga.
Di pasar ternyata meningkat.
Yang artinya suplainya itu berkurang.
Nah, begitu ada supply.
Berkurang, harga meningkat.
Pasti pemerintah akan.
Memutuskan impor. Uniknya.
Saya nggak tahu yang sekarang ya, beberapa.
Tahun yang lalu kita melakukan investigasi.
Ketika impor itu diputuskan.
Seminggu kemudian berasnya.
Sudah sampai ke pelabuhan-pelabuhan dari Indonesia.
Artinya itu beras yang.
Yang akan diimpor itu ya, bukan beras lain ya?
Bukan, jadi kalau saya pemerintah memutuskan.
Hari ini, seminggu kemudian.
Beras itu sudah sampai di pelabuhan-pelabuhan Indonesia.
Harusnya tidak masuk akal. Padahal untuk.
Pengapalan untuk sampai.
Di Indonesia itu umumnya minimal.
Itu 2 minggu. Jadi sebenarnya. Saya sebenarnya.
Udah ada yang menangguk keunggulan.
Untuk kesediaan beras ada prakondisi.
Debat nggak ada.
Mungkin kita yang kuper, mungkin sekarang sudah ada.
Jangan-jangan buat orang yang
Khawatir dengan analisis seperti ini dianggap.
Menjadi bagian dari propaganda Rusia.
Kita hentikan dulu propaganda Rusia dulu.
Kita akan kembali ke.
Pemirsa, kami akan segera kembali.
Jeda. Jangan-jangan buat orang yang sensitif nih kritik-kritik.
Analisa seperti ini dianggap propaganda.
Kan kita sebenarnya.
Orientasinya pada publik kan. Betul.
Bagaimana mereka bisa menyiapkan.
Buat menghadapi debat.
Yang saya pikir ini kan penting sekali ya.
Kita akan memilih.
Tantangan di luar yang tidak.
Mudah gitu. Oke, yang paling
Kental kalau kita bicara tadi konflik.
Kepentingan yang paling kental kan kita.
Bicara apa pangan, energi.
Infrastruktur, lingkungan hidup.
Kalau tidak salah ya Mas, apa yang paling
Kental nuansa konflik.
Kepentingannya sehingga kita akan.
Perdebatan yang akan hambar hambar saja?
Saya mungkin kalau bisa memulai.
Dari energi ya.
Jadi energi ini.
Dua-duanya tidak pernah menyebut.
Yang lebih progresif dari apa yang sudah ada di.
Perencanaannya PLN, Bappenas atau.
Itu tidak ada yang keluar dari.
Textbook itu. Ya. Semuanya masih berpikir tentang.
Batu bara, karena batu bara dimiliki.
Perusahaan-perusahaan yang sangat.
Terafiliasi dengan semua stakeholder dalam.
Mesin politik kedua kandidat, bahkan dalam.
Kasus misalnya tambang. Bisa dikasih contoh?
Mas Dandi? Anda kan juga.
Investigasi Ya, misalnya dalam kasus tambang tumpang tambang.
Mas Tumpang Pitu di Banyuwangi.
Yang sekarang mengkriminalisasi seorang.
Warga bernama Budi Pego karena ketika.
Dia menolak tambang itu, dia disebut.
Apa namanya, menyebarkan ajaran komunis.
Jadi ini cocok banget ini narasi ketika.
Jokowi awal-awal berkuasa adalah kebangkitan.
Komunisme. Oke. Lalu narasi ini selain digunakan
Untuk sweeping sweeping buku, ya kan? Atau untuk menghantam.
Lawan politik, narasi kebangkitan PKI ini.
Atau komunisme ini juga digunakan untuk.
Membungkam warga atau orang atau aktivis.
Yang kritis atau yang menolak ekspansi ekspansi.
Industri. Dan dalam kasus Tuamp itu jelas.
Sekali. Jadi ada narasi tentang komunisme.
Sudah ada korbannya, namanya Budi Pego.
Nah, sekarang siapa pemilik Tumpang Pitu?
Saya pikir nanti Mas Budi Setiarso bisa.
Langsung sebut. Bola dilempar ke sebelah.
Tumpang Pintu adalah sebuah tambang yang.
Yang dimiliki oleh beberapa perusahaan ya.
Dan di dalam perusahaan itu ada Saratoga.
Milik Sandiaga Uno. Kemudian pernah menjadi
Komisaris di sana adalah Yeni Wahid.
Pernah menjadi komisaris juga Hendro Priyono.
Jadi Anda bisa lihat bagaimana irisannya.
Dan yang menarik, Saratoga ini di dalam.
Bursa saham juga masuk dalam Jakarta.
Islamic Index atau saham syariah. Saham.
Syariah ini harus disertifikasi oleh MUI kira-kira gitu.
Nah, siapa yang bertugas ya tidak ada lain.
Kelindan ya. Kelindan. Jadi isu.
Komunisme, isu agama, militer, politik. Dan ini Ini.
Pasti tidak akan dibahas. Ada dalam sebuah
Kasus namanya Tumpang Pitu. Tapi ini tidak.
Pasti tidak akan dibahas baik oleh Prabowo.
Ataupun oleh Jokowi kan untuk menyerang.
Satu sama lain. Bahkan mungkin oleh panelis.
Kalau energi, oke, energi apa yang paling bisa menjadi
Senjata Prabowo dan paling bisa menjadi.
Senjatanya Jokowi, Mas Budi? Saya mungkin.
Tidak akan masuk ke situ ya, karena memang.
Saya pikir kalau debat tidak akan masuk ke.
Kecuali mestinya kalau Debat pertama masuk.
Soal jaksa agung dari partai politik itu.
Disebut soal kriminalisasi. Ya, saya pikir.
Ratna Sarumpait penantang mestinya bisa, tapi saya ragu.
Tadi karena memang banyak sebenarnya yang mereka.
Itu kan saling berkaitan. Batu bara. Kecuali.
Freeport barangkali ya. Perkebunan-perkebunan.
Dengan isu-isu lingkungan. Mereka itu.
Kadang-kadang dalam hal politik mungkin.
Berseberangan, saling berebut untuk.
Meraih jabatan sesuatu. Tapi begitu masuk.
Ke dalam bisnis bisnis mereka bisa saling.
Terkoneksi gitu karena katakanlah dalam.
Beberapa proyek batubara, penambangan batubara.
Itu perusahaan perusahaannya Pak Sandi.
Mungkin bisa berkaitan dengan perusahaan-perusahaan.
Yang ada di perusahaannya Pak Luhut misalnya.
Yang ada. Jadi saling beririsan satu sama lain.
Bahkan kemarin ada transaksi jual beli saham.
Transaksi jual beli saham dan itu Di antara mereka.
Apa namanya ya itu saya kira tidak akan.
Masuk ke dalam. Kalau kita bicara gini.
mas bapak jadi soal apa dua dua jadi kalau kita
Isu kedaulatan, isu importasi, harga diri.
Bangsa ini diejawantahkan dalam topik-topik.
Ini akan jadi pertarungan yang ketat.
Nggak, Bang Vito? Karena 5 tahun lalu kita akan.
Bicara buyback Indosat, kita bicara.
Mengenai stop impor Itu akan ketat, tapi.
Apa namanya debatnya, argumentasinya.
Klasik. Pasti akan seperti itu. Publik masih.
Haus nggak? Apa rindu nggak? Atau Ya, karena kita.
Gini, itu Istilahnya. Jangki dengan itu nggak?
Anak Betawi itu dicekokin.
Seperti itu bahwa ini kita antik asing.
Dan lain-lain, Tiongkok dan lain sebagainya.
Dan dua-duanya loh. Dua-duanya.
Memainkan narasi itu. Saya menduga untuk isu.
Energi, Freeport akan menjadi mainan yang
Gurih. Yang satu ini menganggap bahwa ini.
Hasil apa namanya negosiasi yang.
Sukses, sementara yang satu bilang, ah ini kan.
Kenapa nggak ditunggu sampai Kurang pinter nih.
Kalau nunggu aja kelar. Dan ini adalah wacana.
Yang udah kita dengar ya beberapa bulan.
Belakangan. Jadi nggak ada yang baru lagi.
Kita cuma disuguhkan apa namanya.
Rerun aja istilahnya kalau di TV itu. Bahkan.
Kalau saya sebagai warga Papua, ini kayak.
Nonton orang membicarakan kampung halaman.
Saya dan saya tidak dilibatkan. Iya.
Ya kan? Jadi ini seperti Freeport hanya.
Akan berujung pada kedaulatan harga diri.
Bangsa atau nanti akan melebur ke hal.
Teknis lain yang mungkin banyak celah-celahnya.
Ya, kalau dari beberapa investigasi.
Di Tempo kan memang ada isu-isu.
Lingkungan. Kenapa misalnya dalam
Pengelolaan tailing gitu, ada beberapa.
Yang isu-isu yang itu mungkin bisa.
Dimanfaatkan. Pencemarannya segala macam.
Ya, soal pengelolaannya karena itu.
Kan selalu ini namanya tambang emas kan.
Ini berkaitan dengan dana yang sangat besar.
Bagaimana itu bisa dikelola dengan baik.
Dan saya kira dalam beberapa liputan.
Investigasi kita itu menemukan ternyata.
Tidak sesuai.
Apa yang diharapkan. Nah, kalau mestinya.
Itu yang menjadi bahan perdebatan. Nah, kalau
Yang bisa tajam misalnya mungkin soal.
Mengatakan tidak, kalau saya jadi presiden.
Tidak akan impor beras. Tidak akan ada.
Gimana caranya gitu. Nah, itu yang perlu.
Dipertanyakan kan? Itu ya akan nggak? Tidak hanya sekedar
Menurut Anda akan hanya saya akan stop impor.
Seperti 5 tahun lalu atau dia akan
Kasih cara-caranya. I 1, 2, 3. Kalau pangan mestinya.
Mereka harusnya Harusnya. siap dengan itu.
Menyiapkan jawaban yang lebih detail.
Soal tidak impor. Kalau nggak bunuh diri ya?
Kalau enggak bunuh diri karena itu isu yang.
Sangat Karena itu udah dikritik.
Media kan, buktinya apa gitu. Nggak mau.
Atau caranya apa? Caranya gimana? Yang harus dia.
Yang dikritik juga saya dikritik produser karena.
Waktu kita sudah habis, jadi kita akan.
Lanjutkan. Sampai jam 10. Itu nanti di
Acaranya Bang Vito nanti di kanal media.
Lainnya, oke. Terima kasih Mas Dandi.
terima kasih mas budi terima kasih bang vito
Mudah-mudahan apa yang tidak kita harapkan.
Bahwa dialognya atau debatnya akan hambar-hambar.
Saja penuh dengan konflik kepentingan. Jadi.
Semua salaman di bawah meja sebelum nantinya.
Akan menaruh tangannya di atas meja.
Publik, bagaimana mereka mendapatkan.
Informasi yang cukup sebelum nanti tanggal 17.
April itu memberikan suaranya. Nah. Atau
tidak memberikan suara atau tidak memberikan
Debat cukup optimistis untuk.
Memberikan apa kekosongan gelas yang isi.
Kalau wacananya itu-itu aja ya nggak.
Orang yang tadinya mau memilih.
Akhirnya tidak memilih. Yang nggak memilih.
Benar-benar nggak memilih. Oke.
Jadi makanya Nur Hadi Aldo jadi apa namanya?
Oase di tengah apa gurun pasir yang panas ini.
Terima kasih ya bapak-bapak atas perbincangannya.
Kita berharap hari Minggu kita akan menemukan.
Dua capres yang bernas dengan isu-isu yang.
Memang kita ingin tahu dan kita perlu tahu. Oke.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut, tetap bersama kami.